Mengantisipasi lonjakan pemudik di jalan dan mengurangi jumlah kecelakaan sepeda motor saat mudik,
Kementerian Perhubungan dan PT Kereta Api Logistik melaksanakan program angkutan motor gratis atau MOTIS dengan moda kereta api.
Ada pula rute angkutan motis pulang pergi dengan dua lintasan, lintas utara dari Stasiun Jakarta Gudang hingga Stasiun Semarang Tawang.
Sementara lintas selatan dari Stasiun Jakarta Gudang hingga Stasiun Purwosari.
Pendaftaran angkutan motor gratis atau dikenal Motis ini bisa dilakukan secara online maupun langsung di stasiun yang melayani angkutan Motis.
Mulai dari tanggal 20 April hingga 8 Mei 2022.
Masa angkutan motis arus mudik dimulai tanggal 26 hingga 30 April, sedangkan arus balik mulai tanggal 4 Mei hingga 8 Mei 2022.
Peserta angkutan motis wajib menyerahkan motor langsung di Stasiun Jakarta Gudang satu hari sebelum keberangkatan.
peserta angkutan motis wajib menyerahkan motor langsung di stasiun jakarta gudang satu hari sebelumnya

Jika belum memiliki tiket keberangkatan.
Penumpang, PT KA Logistik juga membuka loket pembelian tiket secara langsung di lokasi penyerahan motor.
Layanan pembelian tiket dan penyerahan motor dibuka pukul 8 pagi hingga 4 sore.